Sini? Si Ivan kok jam segini teriak-teriak kayak gitu? Mas, yuk. Kamu itu siapa sih? Hmm? Seenak-enaknya aja ganggu anak saya istirahat. Dia besok harus kerja, nggak usah diganggu. Ayo, ikut saya. Ma mau ke mana, Ma? Ayo ikut, seperti kamu gak pantas berada di sini. Ma. Ayo ikut saya. Kalau mau sholat, sholat aja di sini. Jangan
Semua orang kamu bangunin. Ganggu. Mas Ivan kok belum datang ya? Heh, heh, heh, bangun. Mama? Dasar pemalas. Lihat tuh, Matahari udah tinggi kayak begitu. Ya ampun, ketahuan nih orang kayak gini nih.
Pasti pemalas di rumahnya. Mas Ivan mana, Ma? Pakai nanya Ivan segala lagi. Eh, seharusnya kamu itu malu. Jam segini kamu masih molor. Sementara
Suami kamu itu pasti sudah ada di kantor sekarang ini. Astagfirullahaladzim, Mas Ivan udah berangkat ke kantor, Mah. Alah, udah deh, udah. Gak
Usah banyak ngomong kamu. Sekarang kamu siap-siap, terus ikut saya ke dapur. Sepertinya
Kamu itu harus digembleng untuk menjadi seorang istri yang baik. Dan kalau kamu nggak bisa menjadi
Istri yang baik buat anak saya Irfan, kamu harus siap-siap mundur. Mulai sekarang, pekerjaan cuci-mencuci di rumah ini, kamu yang tangani.
mas ivan dimana ya aku belum pulang

Kamar ini. Kenapa ya? Ivan mana? Ya ampun, Ma.
Aku sampai kaget, Mas Ivan belum pulang, mah.
Terus, ada di mana dia sekarang?
Jadi istri bodohnya minta ampun.
Ini udah jam berapa?
Ditanya suami kamu ada di mana, terus kamu bilang kamu nggak tahu.
Ya kalau kamu nggak tahu, ditelepon dong.
Tanya sama dia, dia ada di mana, terus suruh pulang.
Ya, Ma.
Mas Ivan di mana kok belum pulang?
Masih di kantor.
Ya udah gak apa-apa, Mas.
Kamu tidur duluan ya.
Yaudah Mas Ivan pulangnya hati-hati ya nanti.
Mudah-mudahan pas pulang nanti.
dia udah tidur
Alhamdulillah Mas Ivan udah pulang.
Kenapa belum tidur?
Ya kan aku nungguin suami aku dong, Mas.
Kalau nanti siapa yang ngelayanin kamu?
Ya udah kamu ganti baju dulu ya.
Nikmati indahnya dunia, cinta yang kan menjagamu. Mas, Minum dulu nih. Cinta itu.
Biar enakan.

Gue capek banget.
Kok kayaknya Ivan sama Ririn dingin-dingin aja. Nggak seperti pengantin baru. Mas.
Dulu yuk. Tidur ngantuk aja ganggu ah. Mas, kita sholat jamaah, pahalanya lebih besar.
Daripada sholat sendiri, ya. Aku mau ke kantor besok ada meeting, harus konsen.
Aku ngantuk banget. Jangan ganggu, kenapa sih? Mas, maaf. Tapi kita sholat dulu yuk. Nanti kan habis sholat kamu bisa tidur lagi.
Tolong dong ngerti. Apa-apaan sih nih? Si Ivan kok jam segini teriak-teriak kayak gitu?
Kamu itu siapa sih? Seenak-enaknya aja ganggu anak saya istirahat. Dia besok harus kerja.
Nggak usah diganggu. Ayo, ikut saya. Mama mau ke mana, Ma? Ayo ikut, seperti kamu gak pantas berada di sini. Ma. Ayo.
Kalau mau sholat, sholat aja.
Di sini. Jangan semua orang kamu bangunin.
Orang aja. Oh ya, setelah itu bikinin sarapan ya buat saya dan anak saya.
Ampunilah mertuaku.
Suamiku ya Allah. Berikanlah kami petunjukmu.
biar aku bisa menunjukkan kepadamu
Sepertinya memang benar dugaanku.
Ivan memang sama sekali tidak cinta pada perempuan itu.
Karena kalau cinta, tidak mungkin sikapnya seperti itu pada dia.
Lagi pula aku tahu kalau Ririn memang bukan perempuan idaman Ivan.
Rupanya kamu melakukan ini semua hanya karena kamu ingin membalaskan sakit hati.
Gak ada apa-apa.
Min, siapa yang bikin nasi goreng model kayak begini, ha? Siapa?
Kok bisa-bisanya telur sama nasi dicampur jadi satu? Hah?
Cuma orang yang nggak punya pengetahuan bikin nasi goreng model kayak gini.
Kalau bikin nasi goreng itu, nasi sama telurnya dipisah ya.
Saya nggak suka.
Nasi goreng ini kamu buang aja.
Terus kamu ajari dia gimana caranya membuat nasi goreng yang baik dan benar untuk penghuni di rumah.
Kuatkanlah aku ya Allah.